Sementara itu, Komandan Banser Korwil Jawa Barat memastikan
Bendera yang dibakar pada peringatan Hari Santri Nasional di Kecamatan Limbangan Garut.
Merupakan milik Ormas Hizbut Tahrir Indonesia.
Banser Jawa Barat mengatakan pihaknya mencium aksi provokasi.
Dari ormas yang telah dilarang di Indonesia itu.
Perlu masyarakat pahami bahwa memang Hari Santri Nasional itu.
Mayoritas yang menghadiri itu pastinya santri daripada Nahdliyin.
Nah, ini memang sudah ada niatan dari provokasi dari kelompok HTI.
Sehingga ini memicu daripada teman-teman Banser di mana pun pada saat melaksanakan HSM.
Karena kita memang sudah mengidentifikasi dari awal bahwa akan ada provokasi hal seperti ini.
Dan ini di luar.
Sangka bahwa mereka amat emosi dengan hadirnya atribut HTI di tengah-tengah acara HSN.
Yang dikibarkan padahal itu sudah disepakati oleh panitia dan peserta lainnya.
Untuk tidak mengibarkan atribut apa pun, hanya bendera merah putih.
Tetapi ketika ada ya mereka ambil, dan ini perlu.

Tetapi kita adalah membakar bendera HTI.
Yang notabene bendera HTI itu sudah dilarang di Negara Kesatuan Republik Indonesia.
Divisi Humas Polri mendatangi Majelis Ulama Indonesia untuk membahas pembakaran bendera di Garut.
Senin 22 Oktober 2018 yang videonya sempat ramai di media sosial.
MUI menggelar rapat dengan Polri membahas aksi pembakaran bendera yang diduga dilakukan oleh anggota Banser.
Terdapat beberapa sikap yang dikeluarkan oleh MUI dalam menyikapi kasus pembakaran bendera tersebut.
MUI menyatakan prihatin dan menyesal.
Menyesalkan adanya kejadian pembakaran bendera.
MUI meminta Polri untuk bertindak cepat dalam mengusut tuntas kejadian ini.
Dan menghimbau masyarakat menyerahkan masalah ini ke pihak kepolisian.
Kepolisian telah memeriksa 3 orang yang melakukan pembakaran bendera.
Seperti dalam video pembakaran yang ramai di media sosial.
MUI merasa prihatin dan menyesalkan kejadian pembakaran bendera yang bertuliskan kalimat tauhid tersebut.
Karena telah menimbulkan kegaduhan di kalangan umat Islam. Dua.
MUI meminta kepada yang telah melakukan tindakan tersebut untuk meminta maaf.
Dan mengakui kesalahannya secara terbuka kepada umat Islam.
MUI mendorong dan menghimbau kepada semua pihak untuk menyerahkan masalah ini kepada proses hukum.
Dan meminta kepada pihak kepolisian untuk bertindak cepat, adil, dan profesional. 4.
MUI memohon kepada semua pihak untuk dapat menahan diri, tidak terpancing dan tidak terprovokasi oleh pihak-pihak tertentu.
Agar ukhuwah Islamiyah dan persaudaraan di kalangan umat serta bangsa tetap terjaga dan terpelihara. 5.
MUI menghimbau kepada pimpinan Ormas Islam.
Para ulama, kiai, ustadz dan ajengan.
Untuk ikut membantu mendinginkan suasana dan menciptakan kondisi yang lebih kondusif.
Sehingga tidak terjadi hal-hal yang tidak kita inginkan.